Puger, Kabupaten Jember, Jawa Timur berunjuk rasa menolak pembangunan tambak.
Sementara itu, sejumlah murid sekolah dasar di Kecamatan Medan Labuhan, Sumatera Utara.
Memblokade jalan dan menuntut perbaikan sistem drainase.
Masyarakat nelayan Puger berunjuk rasa di kantor lingkungan hidup Kota Jember, Jawa Timur.
Mereka meminta penghentian proyek pembangunan tambak udang di kawasan Pantai Pancer.
Nelayan menilai keberadaan tambak akan merusak lingkungan dan memicu abrasi serta tsunami.
Masa sempat memblokade jalan di depan kantor lingkungan hidup.
Akibatnya, kemacetan pun terjadi.
Sejumlah siswa sekolah dasar dan warga Kelurahan Martubung.
Memblokade Jalan Titi Pahlawan di Kecamatan Medan Labuhan, Medan.
Mereka menuntut agar pemerintah memperbaiki sarana drainase di daerah ini.
Sehingga banjir tak lagi.
Lagi mengenangi rumah dan sekolah mereka.
Wilayah ini selalu banjir saat hujan deras turun.
Dan 3 bulan terakhir adalah banjir terparah.
Polisi dari Polsek Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat.
Menangkap 3 pegawai negeri sipil dan 1 pekerja harian lepas Dinas Pemadam Kebakaran.
Keempatnya ditangkap saat berpesta narkoba di lantai 2 kantor UPT Pemadam Kebakaran.
Para pelaku langsung dibawa ke ruang kedokteran dan kesehatan Mapolres Depok.
Untuk menjalani tes urin.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan 3 paket sabu.
Empat linting ganja, dan satu alat hisap.
Desi Nugrani, CNN Indonesia.